Ini dia talas-talas jumbo hasil budidaya seorang petani milenial di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Adalah Didik Sihabul Milah yang memanfaatkan sekitar 4 hektar lahan tidur menjadi cuan.
Dalam 1 hektar, pemuda ini mampu menghasilkan hingga 30 ton talas jumbo dengan cuan bersih 250 juta rupiah sekali panen.
Berat satu buah talas bisa mencapai 2,5 hingga 3 kg dengan harga jual Rp10.000 per kilogramnya.
Talas Pratama ini bisa dijadikan bermacam-macam produk.
Jadi saya tertarik untuk budidaya di Desa Wotan, yang mana di Desa Wotan itu dulu kering, tidak ada air.
Selain menjual talas yang belum diolah, Didi juga memproduksi makanan olahan talas seperti lumpia talas,
Dan donat talas yang dijualnya di edu wisata desa setempat.